Nah, bagi Anda nih yang bingung menghabiskan waktu liburan di Jakarta,
Mungkin Cibis Park bisa menjadi salah satu alternatif.
Anda bisa menikmati ruang terbuka umum yang asri.
Banyak kegiatan dan tentunya kuliner ya.
Dan jangan lupa di sini Anda bisa menikmati kegiatan olahraga seru.
Seperti saya nih, membawa sepeda sendiri dari rumah, berkeliling Cibis Park.
Menikmati indahnya sore hari di kota Jakarta.
Di area seluas 12 hektar di Jakarta Selatan,
Taman milik pengelola gedung perkantoran yang dibuka untuk umum ini.
Cukup ramai bahkan pada hari kerja.
Agar tidak lelah, saya memilih untuk mengendarai sepeda yang saya bawa dari rumah untuk berkeliling taman.
Sambil berkeliling, cukup banyak aktivitas pengunjung yang terlihat.
Salah satu yang menarik perhatian saya adalah komunitas sepatu roda yang mayoritas anggotanya adalah anak-anak.
Mereka berasal dari komunitas pecinta sepatu roda Ceria Inline Skate.
Yang setiap satu minggu sekali melakukan latihan di taman ini.
Anak-anak terlihat sangat lihai bermain sepatu roda.
Mereka bahkan bisa melakukan trik serta lompat sambil menggunakan sepatu roda.
Tentunya dengan perlengkapan keamanan yang lengkap.
Jika tertarik untuk mendaftarkan anak atau mungkin adik Anda,
Bisa nih datang ke Cibis Park dan bertemu mereka.
Agar diajarkan cara bermain sepatu roda untuk mengisi kegiatan libur.
Tetapi, jika Anda datang untuk bersantai dan tidak ingin berolahraga,
Tempat paling cocok di taman ini adalah danau yang terletak di tengah taman.
Danau ini ramai pengunjung yang memberi makan ikan koi.
Pakan ikan bisa dibeli di sekitar sini dengan harga Rp10.000 per kantong.
Kasih makan ikan, seru. Kayaknya jam 4-an, baru pertama.
Ternyata seru juga ya memberi makan ikan seperti ini.
Saat dilempari makanan, ikan-ikan ini langsung berkerumun.
Bagi orang tua, mengajak anak-anak ke tempat terbuka bisa menjadi alternatif selain ke mal.
Ini sih karena ada ikan-ikan di sini, ajak anak-anak kasih makan ikan.
Terus karena ini open space, jadi mereka senang aja, kadang suka bawa sepeda ke sini gitu-gitu.
Jadi anak-anak emang suka ya main di sini?
Iya, banyak kegiatan outdoornya jadi bisa lebih explore, nggak di dalam ruangan terus.
Bukan cuma ikan ya yang perlu makan, saya juga mulai terasa lapar nih setelah berkeliling taman.
Ada berbagai tempat yang menjual aneka makanan dan minuman.
harga makanan dan minuman di sini mulai dari dua puluh lima sampai satu ratus sepuluh rupiah
Sampai Rp110.000.
Nah, dari sekian banyak pilihan kuliner yang ada di Cibis Park,
Akhirnya saya menjatuhkan pilihan membeli pizza.
Nah, duduknya nih sambil melihat pemandangan danau yang ada di depan.
Berbagai aktivitas mulai dari bersantai, olahraga, hingga kuliner.
Bisa dilakukan di satu lokasi tanpa harus bepergian jauh.
Kegiatan seperti ini bisa menjadi alternatif pengisi liburan untuk Anda dan keluarga.
Aulia Wardani, Devi Fitriani, Jakarta.